Ini gara-gara Firman. Kalau dia merasa lebih pantas jadi bapaknya Aida, lebih
Muka kamu sampai babak belur begini.
Enggak apa-apa, Tante.
Aida nggak apa-apa kok.
Kamu menjalani hukuman ini.
Itu karena kesalahan yang bukan kamu perbuat.
Kemudian kamu juga harus menanggung semua ini.
Tante Aida nggak apa-apa.
Beneran, Aida kuat karena.
Aida tahu banyak yang ngedukung Aida.
Aida tahu banyak yang sayang sama Aida.
Aida boleh peluk Tante.
Aida kangen.
Tapi ibu lagi nggak ada di sini.
Terus kayak.
Aku nggak bisa biarkan kalau Aida harus menerima nasib seperti ini karena kesalahan Bang Anas.
Ya, aku harus ke tempat itu lagi.
Aku harus cari bukti yang bisa membebaskan Aida dari semua ini. Dina? Mas. Kenapa Mas Umar nggak
Pernah bilang ke aku kalau Aida adalah anak Mas Umar dengan Lila? Kenapa Mas malah nggak pernah mau mengakui kalau Mas Umar dulu memang punya wanita?
Saya cuma hutang budi sama mereka.
Karena Pak Firman itu sudah membebaskan saya dari penjara.
Aida untuk bebas dari penjara.
Aku nggak mau.
Aida tidak mau tinggal di sini gara-gara Firman.
Kalau dia merasa lebih pantas jadi bapaknya Aida.
Lebih baik dia yang membebaskan Aida.
Kamu memang benar-benar keterlaluan, Mas.
Kamu dari dulu gak pernah berubah.
Percuma aku datang ke sini, Mas.
Jadi menurut keterangan Aida tadi,
Dia mendengar ada benda kecil terjatuh di parkiran.
Saat dia menabrak seseorang.
Kemungkinan besar benda itu adalah kancing dari sebuah jaket.
Tapi saya rasa itu semuanya karangan Aida saja.
Walaupun sekarang pihak penyidik sedang menyelidikinya.
Tapi Pak Arsen tenang saja.
Karena saya nggak akan membiarkan ini terjadi.
Lebih-lebih darah yang ada di baju Aida.
Itu sudah merupakan bukti yang sangat kuat.
Kalau dia mencelakai Bularas.
Saya rasa Aida akan kena hukuman.
Atau bahkan seumur hidup.
Aku harus menemukan kancing jaket itu.
Pasti lagi mau memeriksa tempat kejadian ini lagi ya?
Saya dengar dari Aida katanya kamu akan bersatu dengan pengacara keluarga Ibu Laras.
Aida itu nggak bersalah.
Saya betul-betul memohon sama kamu.
Saya tahu Aida nggak bersalah.
Karena waktu itu saya juga melihat.
Apa ada gunanya aku kasih tahu Aksan kalau aku lihat Bang Anas di sini?
Sepertinya Aksan sangat ingin menjatuhkan Aida.
Nanti Aksan malah akan berusaha menghalangi aku untuk mencari bukti.
Saya melihat kalau ada kemungkinan lain.
Kemungkinan yang hanya kebetulan Aida itu berada di tempat yang sama dengan kejadian kecelakaan Ibu Laras itu.
Aida.